Bagaimana kemudian sistem PPDB, sistem zonasi ini juga menuai polemik yang terjadi terus di masyarakat.
Kita akan mengulasnya lebih dalam terkait dengan apa sebenarnya rekomendasi yang disarankan untuk bisa menjawab tantangan-tantangan yang ada dalam PPDB sistem zonasi.
Kita sudah terhubung dengan Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI, yaitu Bapak Dede Yusuf atau Kang Dede Yusuf nih.
Selamat sore, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih, selamat sore Mbak Mevri, selamat sore semua. Iya, Kang Dede Yusuf, kita langsung saja membahas ini yang jadi polemik.
Buat para orang tua juga kepusingan, anak-anaknya juga ikut pusing ya, penyelenggaraan sistem zonasi pada PPDB yang kembali terjadi dan juga menuai polemik, termasuk salah satunya terjadi temuan manipulasi data. Apakah ini kemudian
Artinya dari DPR RI menilai sudah saatnya sistem ini diganti. Masih relevan tidak? Iya. Jadi sebetulnya masalah ini sudah berlanjut, sudah berlangsung sejak 2 tahun yang lalu.
Kita sering kali memberikan masukan kepada pihak Kementerian Pendidikan betapa sulitnya permasalahan PPDB ini atau banyak hal-hal yang terjadi manipulasi itu tadi.
Nah, kita kembali dulu sejarahnya. Kenapa PPDB ini diadakan ini pada era mungkin periode sebelumnya Pak Muhajir itu menginginkan agar
Tidak ada sekolah-sekolah favorit, sehingga semua sekolah itu sama posisinya.
Dan warga yang berada di sekitar sekolah tersebut punya hak juga untuk masuk ke sekolah yang ada di sekitarnya.
Dan inilah kemudian yang menjadikan mulai banyak akhirnya anak-anak lah yang ingin masuk pada sekolah favorit itu.
Mencoba berusaha untuk mencari rumah-rumah terdekat yang berada di sekitar.
daripada lingkungan sekolah.
Namun pada kenyataannya semakin terjadi yang tadi dikatakan manipulasi data atau bahkan juga yang lebih parahnya lagi adalah banyak yang terjadi penjualan KK.
Jadi kakaknya dijual untuk bisa masuk segera ke dalam sekolah. Nah, ini mulai terjadi di mana-mana. Ditambah lagi ada kewenangan.
Antara pemerintah kabupaten, provinsi, dan pusat.

antara pemerintah kabupaten provinsi dan pusat
TK, SD, SMP, lalu kemudian SMA itu berada di provinsi.
Ada yang berada sekolah di perbatasan kecamatan dan berbeda kabupaten.
Tapi dia tidak bisa masuk ke sekolah yang terdekat.
Dia harus masuk ke sekolah yang ada di kabupaten yang kebetulan mungkin berjaraknya lebih jauh daripada yang ada di sekitarnya.
Nah, hal inilah yang kemudian kami selalu meminta kepada Kemendikbud untuk meninjau ulang konsep PPDB.
Dengan tidak meninggalkan kesempatan warga di sekitar sekolah juga mendapatkan haknya untuk bersekolah di sana.
Komposisinya aja, jadi Mbak Mevri, komposisinya saat ini ada jalur prestasi, ada jalur afirmasi, dan ada jalur zonasi.
Yang sering bermasalah adalah yang jalur zonasi.
Baik, artinya kalau.
Menilai dengan kondisi yang ada saat ini, rekomendasi dari DPR seperti apa?
Apakah kemudian ditambah kuota untuk afirmasi dan juga tadi sistem dari nilai begitu dibandingkan dengan sistem zonasi yang memang ditimbang-timbang ini dinilai oleh DPR lebih banyak sengkarutnya?
Baik, jadi kalau misalnya kita katakan apakah kita bisa merubah secara keseluruhan.
Sistem yang sudah berjalan untuk dirubah lagi tentu akan terjadi.
Tumpang tindih, apalagi sekarang dengan konsep Merdeka Belajar yang sudah mulai merubah kurikulum dan lain-lain.
Itu juga sudah mulai katakanlah menjadi satu isu tersendiri.
Oleh karenanya kami meminta agar komposisinya itu dirubah sedikit saja.
Mungkin kita akan besarkan jalur prestasinya.
Sehingga orang masuk sana harus tes, harus mendapatkan NEM, harus nilai yang baik.
Dan jalur afirmasi itu untuk perpindahan orang tua yang bertugas.
Atau mungkin siswa miskin dan lain-lain itu tetap diadakan.
Nah, ini yang akan kami mintakan segera pada saat kami rapat nanti dengan pemerintah.
Yang pertama, kapan kemudian rencana rapat akan diselenggarakan?
Dan pertanyaan yang selanjutnya adalah kalau.
Bicara bagaimana proporsi kemudian dari nilai ini bisa ditambah begitu.
Di sisi lain banyak juga yang kemudian mempertanyakan bagaimana nanti bentuk pengawasannya.
Karena bicara tentang satu sistem, celah-celah kecurangan atau manipulasi juga bisa terjadi.
Di antaranya kalau bicara soal nilai, ada juga potensi nantinya pihak sekolah misalnya.
Membesarkan nilai dari siswa tersebut agar bisa masuk ke sekolah-sekolah unggulan.
Artinya itu kan juga lagi-lagi tidak bisa menjawab.
Masalahnya untuk pemerataan kualitas sekolah yang diharapkan awal mulanya dalam pelaksanaan sistem PPDB ini berlangsung.
Terutama untuk sistem zonasi. Silakan.
Ya, terima kasih Mbak Mevri.
Sebetulnya sistem apa pun yang diberlakukan, celah-celahnya itu pasti akan ada.
Namun tujuan utamanya sebetulnya adalah bahwa mestinya setiap sekolah itu sama.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwa ada sekolah yang lebih baik, ada sekolah yang tidak baik.
Semua sekolah, terutama negeri, mestinya standarnya sama.
Demikian juga nanti sekolah swasta pun harus didorong agar memiliki standar yang sama.
Sehingga bagi orang tua menyekolahkan anaknya di mana pun itu memiliki standarisasi yang sama.
Itu isu yang harus dilakukan ya.
Yang kedua, saya menghimbau agar semua kepala daerah melakukan hal yang sama seperti yang dilakukan Pak Bima Arya di Kota Bogor.
Yaitu melakukan pengecekan.
Karena permasalahannya ini adalah permasalahan.
Di mana Dukcapil atau mungkin kita sebut saja perangkat-perangkat kelurahan, kecamatan dengan amat mudah.
Memberikan izin-izin kartu KK yang titipan.
Nah, ini akan berdampak terjadi kecurangan yang secara masif.
Bukan hanya pada sektor anak sekolah saja.
Tetapi akhirnya orang tuanya terlibat.
Lalu sekolahnya juga terlibat.
Lalu kemudian tidak ada fungsi pengawasan.
Lurah, kecamatan, dan lain-lain.
Dan berdampak di kemudian hari kalau.
Dikeluarkan dari sekolah karena ketahuan.
Anak ini akan mengalami trauma.
Kita tidak ingin anak-anak kita mengalami trauma.
PR besarnya adalah menjadikan semua sekolah.
Memiliki standar yang sama.
Plus tentu kalau kita berbicara lebih jauh lagi adalah.
Bahwa ada beberapa wilayah, beberapa daerah yang kekurangan sekolah.
Sehingga menyebabkan orang tua harus menyekolahkan anaknya.
Ke tempat yang lebih jauh.
Nah, ini catatan penting.
Ke depan bahwa perlu ada penambahan sekolah-sekolah negeri.
Yang mana untuk menampung siswa-siswa kita yang tidak masuk.
Nah, terkait pengawasan dalam konteks ini tentu.
Sangat sulit sekali kalau pengawasan diberikan kepada perangkat hukum.
Karena akibatnya akan banyak orang tua murid.
Akhirnya akan masuk penjara.
Ini tidak boleh terjadi.
Dunia pendidikan itu harus sifatnya mendidik.
Jadi oleh karena itu pentingnya komite sekolah, kepala sekolah.
Dinas Pendidikan.
Untuk melakukan fungsi-fungsi pendidikan.
Termasuk juga kawan-kawan anggota DPRD di daerahnya.
Plus tambahan lainnya lagi.
Perlu dicatat, permasalahan PPDB bukan hanya masalah soal zonasinya.
Tapi banyak titipan.
Nah, kalau kita mau jujur, titipan-titipan juga banyak berasal justru dari.
Katakanlah pemangku pemangku jabatan jabatan tertentu yang.
Dalam tanda kutip mungkin memaksakan untuk masuk di sekolah tersebut.
Nah, melalui sistem prestasi.
Artinya melalui sistem tes inilah.
Itu akan kita kembalikan supaya siapa pun mau masuk di situ.
Selama mengikuti tes, ya, mengikuti tes dan juga prudent dan integritasnya terjaga.
Insya Allah itu bisa diterima di sekolah.
Baik, ini menjadi sentilan tersendiri ya bagi pihak-pihak yang mungkin tadi.
Memanfaatkan celah-celah tersebut, kemudian menjadikan integritasnya.
Juga dipertanyakan begitu.
Kalau tadi kita sempat disinggung oleh Kang Dede Yusuf terkait dengan bagaimana.
Kemudian penegakan hukum atau law enforcement.
Di bidang pidananya ini justru harus dikesampingkan begitu.
Sementara di antaranya ada sejumlah pakar yang menilai justru.
Dengan adanya penegakan hukum seperti ini,
Itu justru akan lebih menjadi memberikan efek jera.
Kepada mereka yang melanggar, termasuk pemalsuan data-data.
Melalui Dukcapil, kemudian penerbitan KK KK yang palsu begitu.
Tanggapan Anda terkait dengan hal ini seperti apa?
Karena ternyata sistem diskualifikasi bagi anak-anaknya saja.
Kurang dirasa menggigit begitu untuk bisa diterapkan.
Memberikan efek jerah?
Iya, memang ini ada pro dan kontra.
Ketika kita berbicara perangkat hukum masuk kepada dunia pendidikan.
Ini akan menyebabkan akhirnya nanti dunia pendidikan itu.
Takut untuk melakukan apa-apa.
Kita sudah sering mendengar bahwa di dalam sekolah itu.
Permasalahan tidak hanya masalah zonasi.
Ada masalah bullying, ada masalah kekerasan di dalam sekolah.
Ada masalah kekerasan seksual dan lain-lain.
Yang kemudian kalau ini semua masuk perangkat hukum.
Tentunya akhirnya yang terjadi, guru tidak berani mengajar.
Dan siswa juga akhirnya tidak mendapatkan pendidikan karakter.
Dan juga orang tua melepaskan begitu saja kepada yang namanya.
Ini adalah tanggung jawab bersama.
Kalau kita berbicara pendidikan, ini adalah tanggung jawab bersama.
Negara bersama dengan masyarakat.
Oleh sebab itu, jika hal-hal seperti ini.
Ada sanksi, saya menyarankan sanksinya itu adalah.
Sanksi yang mendidik.
Satu contoh misalnya, kalau di beberapa negara saya pernah dengar.
Begitu ada ketahuan pemalsuan dan lain-lain.
Maka baik siswa maupun orang tua ini diberikan sanksi sosial.
Atau sanksi administratif.
Satu contoh misalnya, pajak dia akan dibekukan.
Jadi tidak bisa melakukan, katakanlah mendapatkan BPJS.
Atau mendapatkan kredit bank dan lain-lain.
Biasa dilakukan di beberapa negara.
Jadi sanksinya bukanlah sanksi yang hukuman.
Karena ada juga orang-orang tua yang memang merasa.
Saya harus mencari sekolah yang terdekat karena.
Ongkos transportasinya jauh.
Itu sebabnya mereka mengejar kepada sistem ya tadi merubah KK.
Kita bicara soal pendidikan. Sifatnya harus.
Kita bicara tentang pendidikan, ini merupakan hak ya.
Ada dalam undang-undang, jelas tertuang di situ.
Dan juga nafas utama dari sistem adanya PPDB zonasi.
Ini juga sebenarnya baik untuk pemerataan.
Dari kualitas pendidikan, kualitas sekolah yang ada.
Namun lagi-lagi seperti tadi dialog yang sudah berjalan.
Tiap-tiap celah ini bagaimana kemudian bisa benar-benar.
Dikontrol dengan baik agar pelaksanaannya sesuai dengan.
Tujuan yang ada menghasilkan sistem pendidikan yang berintegritas.
Hingga nantinya siswa-siswi yang dihasilkan juga memiliki.
Integritas yang tinggi dan memiliki kemampuan belajar.
Sesuai dengan seharusnya.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami hari ini.
wakil ketua komisi sepuluh dpr ri

Kang Dede Yusuf.
Sampai berjumpa lagi di dialog selanjutnya.
Terima kasih, sehat selalu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh